Para pemain tim nasional Indonesia U17 terus digembleng dalam persiapan menghadapi Piala Dunia U17 November mendatang.
Tahap awal pemusatan latihan yang dimulai 10 Juli lalu diikuti 34 nama.
Mayoritas adalah pemain jebolan Piala AFF U16 2022, ditambah diaspora dan pemain hasil seleksi beberapa waktu lalu.
Jumlahnya akan terus mengalami perubahan karena sistem seleksi menggunakan model promosi dan degradasi.
Pelatih Bima Sakti pun mengaku kerangka skuad timnas U17 mulai terbentuk.
Dalam peluncuran Stormills selaku aparel resmi Timnas di Semarang, Jawa Tengah pada Sabtu.
Coach Bima mengaku anak asuhnya mendapat pengalaman berharga lewat beberapa laga uji coba di Bali.
Mantan gelandang sekaligus kapten Timnas Indonesia itu mengaku telah melihat progres dalam training center Timnas U17 sejauh ini. Ya, alhamdulillah progres ya ini buat timnas kita setelah kita uji.

Kita nggak melihat hasilnya ya, nggak melihat hasilnya walaupun kita menang, tapi yang paling terpenting pemain mengerti topik topik latihan yang sudah kita berikan di Solo kemarin.
Hal senada diungkapkan Kapten Timnas Indonesia U17 Muhammad Iqbal Gwijangge.
Pemain yang berposisi sebagai gelandang ini mengaku evaluasi terus dilakukan menuju gelaran Piala Dunia U17.
Ya, alhamdulillah dari beberapa uji coba yang kita lakukan, kita melakukan banyak evaluasi ya.
Di dalam latihan kita lihat kekurangan kita dan kelebihan kita.
Dan insya Allah kita akan terus introspeksi tim kita agar bisa menjadi lebih baik untuk persiapan menuju Piala Dunia U17 ini.
Untuk saat ini fokus pelatih pada defense organisasi, bagaimana kita defense bersama-sama, compact, dan satu lawan satu agar kuat.
Agar jika mendapatkan situasi seperti itu kita sudah terbiasa ataupun sudah bisa percaya diri.
Untuk melakukan ini.
Pemusatan latihan timnas U17 selanjutnya akan berlangsung di Jakarta mulai Senin.
Sementara pemain yang lolos seleksi di beberapa daerah akan dikumpulkan mulai 15 Agustus.
Nantinya pemain terpilih akan masuk skuad Garuda Asia.
Bima Sakti menargetkan 26 pemain untuk skuad final yang berlaga di Piala Dunia U17 yang berlangsung 10 November sampai 2 Desember di Indonesia.